Tinggal diludahin aja juga.
Nah, kurang banyak itu, Mak. Wah. Nuh kan? Terus. Kagak bangun.
Ngapa sih? Doyan banget GPL. Kagak pakai lama. Serahin sama Juleha.
Emang ya si Steve hidupnya dan nyusahin, apalagi endingnya.
Lu mau apain Jul anak orang? Serahin sama Jul.
Kenapa si Gino masih ada di sini ya?
Mak, Mak, jangan-jangan itu benar mereka itu sudah ngapa-ngapain si Steve.
Kali ini aku yang punya ide, Mak. Tenang.
Ini loh, ini bisa membius.
Aduh, susah banget sih Siti.
Aduh, berat yuk, Mak, yuk.
Sama badak kagak boleh bertengkar.
Dia biasa bawa dekon bang jambu.
Ade apa ini, ade apa? Mau ke mana sih?
Udah ketahuan gua emang ngangkat si setek begini kok.
Dari gelagatnya nih.
Emak, Mbak, yuk sama Poela. Tukang mutilasi juga ya.
Kamu luancang lo, Mak.
Banyakan makan terasi lu, Jul.
Asal lu tahu aja.
Ini si Setip udah dapat pemenangnya dia.
Jadi pemenang undian, tahu enggak sih?
Yang bener, Mak.
Bantuin toh, bantuin.
Jangan-jangan emak mau menang diri ya?
Kagak bisa, kagak ada.
Pokoknya Juleha minta bagian.
Iya, Yus, daripada kamu itu cerewet terus.
Nanti tak bagiin tapi dikit aja.
Ya elah, gini doang aja.
Masa kamu kuat? Ayo.
Yang bener, Nap.
Sekarang kita giliran membangunkan si
Tip, Tip, bangun.
Ayo, ngapa orang dibengkek begitu sih?
Udah bangun lo.
Coba, coba.
Apaan tuh? Tek, tek, tek, tek.
Dikit, dikit.
ketuk ketuk ketuk ketuk
Eh, mau dibayar ya bercanda sama saya?
Lu sendiri yang ngasih cara begituan.
Ih,
Nggak ada waktu, Mak. Ayo, udah. Lucu. Pakai air.
Ibu.
enggak ada waktu mak
nah udah udah
eh pakai air
pakai air dulu
sebentar pasang sebentar ya
Jauh.
makanya ini air banyak banget di sini
eh itu mak
Lihat cara gua.
Jauh-jauh pakai air.
Tinggal diludahin aja juga.
Kurang banyak itu, Mak.
Emang ya si Steve hidupnya aja nyusahin.
Sama Julia.
serain sama juleha
Kamu itu ke sini Rambo.
Mau dapetin kupon diem-diem kan?
Mau dimakan sendiri kan?
Susah ya. Iya. Kita ini udah berusaha keras. Jatuh mayatnya Saya nggak mau tahu. Saya nggak mau tahu. Pokoknya ayo bagi, bagi buat saya. Kalau enggak,
Pengumuman buat warga Gang Dangdut sekalian, karena pemenangnya kagak ada, maka hadiahnya kami tarik.
Kembali. Adil ini namanya, nggak adil. Ah, ini lagi ngapa lagi? Pelan-pelan. Pak. Ini dia Pak nih, pemenang apa nih? Tapi orang udah almarhum, Pak.
Iya orangnya. Iya. Ya Allah. Nggak bisa. Kalau orangnya udah almarhum, berarti uangnya hangus. Maka hadiah 50 juta batal. Nggak bisa.
Waduh. Aduh.
Bukan hak lo.
kupon gua balik lagi
Duit gua tuh.
Pangsitnya bener-bener enak.
Wah.
Pangsitnya nggak semua.
Mana kuponnya?
Wah, wah, wah, gawat, gawat urusannya.
Bener nih urusannya.
Makan aja seenaknya.
wah uap ya
Dah ya.
uap uap uap
uap uap uap
Gua nih punya ide nih.
Udah.
Bener gak bener nih?
Sekarang semuanya dengerin nih.
Kita cari tukang rujak.
Nah, di rujaknya itu.
Kita pakai sambal yang banyak.
Nah, begitu dimakan ke perutnya.
Di situ tuh pasti dia mombrot.
Nah, kita bawa si Rembo ke empang.
Begitu ke empang, nah.
Kita liatin tuh di situ. Pasti dong.
Jangan pakai ditelan, gadoh aja udah. Bukannya orang.
Mules ya kan? Mules. Mules. Alhamdulillah.
Aduh.
belum mulus belum
Waduh, bubar, bubar.
Kupon.
Cepetan, Ratu.
Ayo, buruan.